Di Kebun Binatang Ragunan, Hari dan Tino semakin memperkuat bahwa virus ini ternyata tidak hanya
Bisa menyerang manusia tetapi juga hewan. Kita akan gali lebih lanjut hubungan virus ini dengan kondisi kesehatan.
Para hewan dengan narasumber yang sudah hadir malam ini bersama saya, Dokter Hewan Syafri Edward. Selamat malam, Pak Dokter. Selamat malam, Mbak Fira. Mbak Fani, siap. Dokter kondisinya sehat ya? Mbak Fani ya, maaf. Gak apa-apa. Oke, Dokter Syafri kondisinya sehat ya, Dok ya? Pasti kan sering Alhamdulillah, kan pasti sering kontak nih dengan hewan, terutama Hari dan Tino yang kemarin juga sempat didiagnosa positif COVID-19. Alhamdulillah, alhamdulillah sehat.
Langsung saja, dok, ini kondisi Hari dan Tino sekarang gimana? Sudah dilakukan atau pengobatannya prosesnya gimana?
Iya, jadi dari pertama terlihat gejala kan kita langsung melakukan pengobatan ya.
Jadi dari tanggal 9 yang pertama terlihat bergejala sakit itu adalah harimau Tino, kemudian tanggal 11-nya baru harimau Hari.
Kemudian kita sudah lakukan pengobatan lebih kurang 10 hari dan sampai 10 hari ini sudah tidak menunjukkan gejala.
Kemudian sampai hari ini 2 minggu ya setelah gejala, sampai hari ini dia sudah tidak memiliki gejala sakit, sudah sembuh.
Dan nafsu makan sudah kembali normal. Begitupun aktivitasnya juga sudah normal seperti sebelum sakit.
Awal mengetahui gejala kalau Hari dan Tino ini positif itu gimana sih, dok?
Jadi memang setiap pagi yang kontak atau lihat langsung itu adalah perawat satwa kami.
Jadi di saat dia melakukan pemeliharaan pada hari itu, dia melihat si harimau ini menunjukkan gejala sakit.
Aktivitasnya menurun, kemudian nafasnya mulai kelihatan berat seperti itu.
Awalnya seperti itu, Mbak.
Oke, berarti sekarang sudah dilakukan proses tracing juga dok dari Hari dan Tino, ini awal terpapar diduga dari mana, terus kapan gitu?
Jadi memang waktu kita kan waktu itu hanya fokus di Hari dan Tino ya untuk pengobatan.
Untuk saat ini memang sedang dilakukan tracing.
Dan untuk itu sudah di.

yang terdiri dari Kemenkes, KLHK, kemudian Kementerian Pertanian juga.
Nah, nanti tim inilah yang akan melakukan identifikasi dan tracing selanjutnya.
Untuk hasil dan sebagainya nanti akan kita sampaikan melalui tim ini nantinya, Mbak.
Oke, kita tunggu hasilnya.
Ini baru mulai bekerja.
Baik, tapi sejauh ini berarti Hari dan Tino sama sekali tidak pernah kontak dengan pengunjung seperti itu ya dokter?
Iya, jadi memang kebetulan kan kita selama PPKM darurat ini kan sudah tertutup juga ya, ditutup untuk pengunjung.
Jadi dapat dipastikan si Hari dan Tino ini tidak ada kontak dengan pengunjung.
Oke, siap. Dokter Syafri, ini salah satu pertanyaan warganet ya.
Itu nge-swab harimaunya gimana ya dok? Dari anus atau gimana?

Jadi untuk.
Swab sama dengan di manusia ya, kita dilakukan.
Untuk swabnya itu dari hidung.
Hidung. Itu gimana caranya bisa sampai mereka tenang gitu?
Untuk di swab kita aja manusia kan pas lagi di swab suka berontak nih dok.
Kalau harimau gimana? Berontak kan kecakar.
Ya, jadi memang untuk pertama kemarin itu karena memang dia kondisinya memang sakit, kita perlu melakukan.
Jadi untuk pengambilan swab pertama itu kita lakukan proses pembiusan dulu sebelumnya.
Oke, oke, berarti sampai tenang kemudian baru proses swab tersebut dilakukan.
Oke, Dr. Syafri, kita masuk ke perlindungan hewan secara general ya dari bahaya paparan COVID-19 ini.
Kalau di Kebun Binatang Ragunan sendiri, selama ini bentuk penanganannya seperti apa ya dok?
Untuk satwa-satwa kita, waktu kita juga sudah mendapat edaran dari Dirjen KSDAE ya, mengenai protokol atau SOP bagaimana satwa-satwa yang ada di dalam LK khusus, yaitu di kebun binatang ini.
Untuk mengantisipasi tertular dari COVID-19.
Jadi kita sudah melakukan seperti juga protokol di manusia ya, 3M juga sama.
Jadi memakai masker kepada petugas yang memang langsung kontak kepada satwanya.
Kemudian juga sering mencuci tangan.
Kemudian tentunya mengurangi kontak juga.
Ini kita selama pandemi ini kita juga melakukan pengurangan petugas yang masuk.
Jadi ada yang WFH sebagian.
Nah, kalau Hari dan Tino kemarin pas positif itu isolasi mandirinya berarti pengkarantinaannya seperti apa?
Untuk isolasi harimau kan memang dia selama ini di kandang itu dia individu, Mbak.
Jadi karena harimau ini adalah satwa soliter.
Jadi memang dia sudah satu kandang satu ekor.
Jadi waktu dia sakit itu sama sekali kita tidak melakukan pemindahan.
Jadi tetap di kandang.

Tetapi untuk pemindahan, pengoperan untuk kontak dengan satwa-satwa yang di sebelahnya itu sangat kita hindari.
Dokter, ada perbedaan nggak sih atau mekanisme perbedaan mekanisme mitigasi gitu tiap hewan kan?
Kalau misalnya beda kelas, beda ordo, beda potensi risiko terpapar COVID-19.
Kalau di Kebun Binatang Ragunan sendiri seperti apa?
Kalau kita memang seperti yang tadi ditayangkan sebelumnya.
Untuk satwa-satwa yang berisiko tinggi, kita hanya lebih meningkatkan kepada pengamatan atau observasinya aja, Mbak.
Sementara untuk perlakuan terhadap satuannya itu hampir sama.
Jadi kita melakukan sanitasi.
Kemudian untuk perbaikan antibodinya kita berikan multivitamin gitu.
Oke, hampir sama seperti manusia ya.
Nah, untuk kita-kita yang punya peliharaan nih, Dok.
Ada imbauan nggak bagaimana kita bisa menjaga kesayangan Ya.
Jangan di rumah ini dari potensi paparan virus?
Jadi memang ini sudah menjadi pesan pemerintah semua juga ya melalui Kementerian Pertanian.
Sebenarnya edaran ini sudah lama disampaikan bahwa tetap kita menyayangi hewan kesayangan kita.
Tetap kita berikan kesejahteraan kepada mereka.
Bahwa memang benar kemungkinan ada penularan dari manusia terhadap hewan kesayangan dalam hal ini.
Kalau ada dari pemilik pet misalnya hewan kesayangan yang memang merasa ada gejala sakit.
Itu memang justru disarankan untuk mengurangi dulu kontak dengan hewan kesayangannya seperti anjing dan kucing.
Nah, itu gimana?
Untuk anjing dan kucing sampai saat ini kan belum pernah ada laporan atau studi yang dapat menularkan kepada manusia COVID-19 tersebut.
Oke, mungkin belajar dari kasus Hari dan Tino.
Gejala awal seperti apa yang bisa kita pantau gitu?
Kalau misalnya kita melihat gejala A atau B.
Oh, ini kayaknya ada kemungkinan infeksi virus COVID-19.
Kalau yang terlihat memang gejala pernapasan.
Sama seperti yang pada Sesak.
Kemudian dia muncul dulu justru memang nafasan berat gitu ya atau sesak.
Kemudian hari kedua, hari ketiga baru muncul keluar flu-nya atau cairan discharge dari hidungnya.
Berarti gejala generalnya seperti flu begitu ya, dan juga adanya sesak napas.
Nah, obatnya gimana dok yang bisa kita kasih ke hewan-hewan peliharaan di rumah ini?
Nah, kalau memang menemukan atau melihat gejala seperti di atas ya, tidak mau makan juga biasanya kalau di kucing.
Kemudian gejala sesak nafas atau bahkan sampai memang keluar flu-nya, ini disarankan untuk segera untuk berobat.
Nggak apa-apa ya dibawa ke berobat ke dokter hewan dan akan diberikan obatnya sesuai dengan kondisi medis masing-masingnya ya.
Terima kasih sekali informasinya Dr. Syafri Edward.
Kita harapkan agar Hari dan Tino serta hewan-hewan semua yang ada di Kebun Binatang Ragunan ini tetap sehat semuanya ke depannya.
Dan teman-teman yang ada di sana juga sehat semuanya ke depannya.
Terima kasih atas waktunya pada malam ini di CNN Indonesia Connected, dokter.